Persebaya Surabaya dikabarkan telah mendapatkan pelatih baru.
Guna menggantikan peran Aji Santoso yang telah dipecat oleh manajemen Persebaya Surabaya.
Hal ini diungkapkan oleh manajer Persebaya Surabaya Yahya Alkatiri.
Saat memantau latihan timnya di Stadion Gelora 10 November pada Selasa sore.
Yahya Alkatiri belum mau memaparkan siapa nama pelatih baru ini.
Namun mantan manajer Persik Kediri ini mengaku telah mendaftarkan nama pelatih baru Persebaya ke PT LIB.
Untuk menghindari denda 100 juta rupiah sejak Jumat 8 September lalu.
Alkatiri belum bisa memastikan apakah pelatih baru itu nantinya bisa memimpin Persebaya Surabaya.
Saat menghadapi Madura United dalam laga lanjutan kompetisi Liga 1 akhir pekan ini.
Aja beberapa hari ini, yang jelas itu kita udah daftarkan sejak hari Jumat kemarin di PT LIB.
Semoga beberapa hari ini sudah disahkan.
Itu kan tergantung pengesahannya.
Yang jelas semua syarat kan, yang penting semua syarat kita dorong secepat mungkin sehingga.
Tinggal nunggu pengesahan aja.
Durasi kontrak ini ya sampai akhir musim ini, tapi nanti kita lihat perkembangannya seperti apa.
Meski masih dirahasiakan, nama Josep Gombau telah ramai diperbincangkan oleh suporter Bajul Ijo sebagai pelatih baru Persebaya.
Pelatih berkebangsaan Spanyol yang belum pernah berkiprah di kancah sepak bola Indonesia ini.
Dikabarkan akan dikontrak selama satu musim untuk menangani Reva Adi Utama dan kawan.
Punggawa asing Persebaya Paulo Victor berharap banyak pada pelatih baru untuk membawa Persebaya Surabaya lebih baik lagi.
I hope he can come for help Persebaya because Tiger for sure.
Now Persebaya, each coaching staff is like top.

Go for top one. Saat ini.
Persebaya Surabaya di bawah asuhan.
Uston Nawawi berhasil naik ke peringkat 6 klasemen Liga 1 Indonesia.